Ketegangan di perbatasan Lebanon Israel meningkat pada Minggu waktu setempat ketika kelompok militan Hizbullah Lebanon menembakkan roket di kota perbatasan utara Stula dan pasukan Israel membalas dengan penembakan.
Pertempuran tersebut telah menewaskan satu orang di pihak Israel dan melukai beberapa orang di kedua sisi perbatasan.
Kelompok militan Hizbullah Lebanon menyebut serangan tersebut sebagai pembalasan atas penembakan yang menewaskan videografer Reuters Issam Abdallah pada Jumat dan dua warga sipil Lebanon pada Sabtu.
Kelompok militan Hizbullah Lebanon juga menyatakan telah menonaktifkan kamera pengintai Israel di tembok perbatasan Metula.
Sementara itu, Badan PBB untuk Pengungsi Palestina memperingatkan bahwa orang-orang di Gaza sedang menghadapi bencana kemanusiaan yang belum pernah terjadi sebelumnya. As I speak with you, Gaza is running And at the same time, as I speak with you, Gaza is running out of water and electricity. In fact, Gaza is being strangled, and it seems that the world right now has lost its humanity. Lazzarini juga menyebut bahwa Badan Bantuan PBB untuk Pengungsian
sebagai contoh banyak orang di gaza sedang menghadapi bencana kemanusiaan yang belum pernah terjadi sebelumnya
lezar ini juga menyebut bahwa badan bantuan pbb untuk pengungsian palestina sudah kewalahan
Menjelang serangan darat Israel yang diperkirakan akan terjadi.
Israel telah memutus pasokan air ke Gaza sehingga memaksa banyak orang bergantung pada sumur air payau. جاي أعبي مية حلوة للشرب، بستخدمها لكل الاستخدامات هذه لما أنا بلاقيها، مش بس للشرب، لكل الاستخدامات. من.
من الحين إنه بالضبط أنا مش عندي في بيتي مي لي 5 أيام. Khan Yunis berada di selatan daerah yang diperintahkan untuk dievakuasi oleh militer Israel sebelum serangan lebih